Tak hanya korban jiwa maupun luka yang terus bertambah akibat perang Israel dan Hamas.
Lebih dari 1.000 orang dilaporkan hilang di antara reruntuhan bangunan akibat pengeboman Israel di wilayah Gaza.
Hal itu disampaikan pihak keamanan setempat.
Kementerian Kesehatan Palestina menambahkan jumlah korban di Gaza pada Minggu.
Melonjak lebih dari 2.600 orang dan korban luka menjadi 9.600 orang.